Pasca tragedi pembunuhan di Kompleks SMA Taruna Nusantara, Magelang, Jawa Tengah,
Pihak sekolah mendatangkan tim psikiater dan psikolog.
Hal tersebut dilakukan untuk pendampingan kepada para siswa mengurangi rasa trauma dan takut usai tragedi.
Trauma healing dilakukan oleh tim psikolog dan psikiater pada para siswa SMA Taruna Nusantara di Magelang, Jawa Tengah.
Belasan siswa berbaur, saling berbagi pengalaman dan mengobrol dengan tim psikiater dan psikolog.
Trauma healing yang dilakukan oleh tim psikolog dan psikiater dari Ikatan Alumni SMA Taruna Nusantara.
Bertujuan untuk mengurangi trauma serta memulihkan kondisi kejiwaan yang dialami oleh siswa pasca tragedi pembunuhan.
Dalam proses belajar itu perlu kita dukung moralnya untuk bangkit kembali dan termotivasi.
Agar suasana kembali kondusif.
Itu dari Ikastara mensupport suatu kegiatan, suatu tim yang berupa tim pendampingan dan pemulihan.
Terutama untuk fokus membangkitkan psikologis dari adik-adik.
Selain sempat merasa khawatir dan takut, siswa mengaku kehilangan atas kematian temannya tersebut.
Pasca kejadian kemarin, kami dapat kabar buruk kemarin itu.
Karena almarhum merupakan keluarga dari keluarga besar SMA Taruna Nusantara.
Yang otomatis membuat kami semua di sini merasa sangat kehilangan.
Siswa diharapkan mampu beradaptasi dan menyesuaikan keadaan agar rasa takut bisa dihilangkan.
Jujur sebenarnya mungkin terkejut ya melihat ada kejadian seperti itu.
Tapi kami sebagai siswa TN harusnya harus lebih mudah beradaptasi dengan kejadian itu.
Kami harus lebih cepat menyesuaikan keadaan dan menyesuaikan dengan ritme keadaan.
Dan di sini kami juga berusaha untuk memulihkan perasaan kembali.
Mencoba untuk bekerja sama agar kejadian yang kemarin itu terlupakan.
Maksudnya menjadi koreksi kami dan kami bisa menjadi lebih baik dengan kejadian tersebut.
Sementara itu, aktivitas di sekolah sudah kembali normal dan berjalan seperti biasanya.
Para siswa menggelar apel harian di halaman depan kelasnya yang rutin dilakukan setiap harinya.
Usai belajar mengajar.
Selesai.
Pihak sekolah berharap dengan adanya pendampingan seperti ini dapat mengembalikan kondisi kejiwaan siswa secara penuh.
Terutama bagi para siswa yang akan mengikuti ujian nasional yang akan digelar pada minggu depan.